Harga beras di pasar tidak kunjung turun. Kenaikan harga komoditas utama ini juga menjadi
Perhatian Presiden Joko Widodo. Bahkan Presiden telah memerintahkan jajarannya untuk segera
Mencari solusi agar harga beras bisa mereda kembali. Lantas bagaimana pedagang pasar merespon?
Kenaikan harga beras ini. Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum
Ikatan Pedagang Pasar Indonesia Abdullah Mansuri. Selamat pagi, Pak Abdullah. Selamat pagi. Ya, Pak.
Abdullah, harga beras terus merangkak naik, terutama dalam sebulan terakhir. Dari sisi
Pedagang, apa yang menyebabkan kenaikan harga beras di dalam negeri tidak terkendali?
Ya, pertama kami harus sampaikan bahwa ini adalah masa kritis, masa berat, masa sulit bagi
Pedagang pasar dan bagi masyarakat Indonesia khususnya, karena ini pemecah rekor harga beras.
Tembus di angka 13.000 dalam sejarah belum pernah terjadi beras medium bisa sampai 13.000.
Padahal beras itu sebenarnya tidak hanya dikualifikasi pada medium dan premium. Ada banyak.
Jenis beras, tapi paling tidak titik terendah beras itu masih di kisaran yang tidak wajar, yaitu.
Nah, ini sesungguhnya yang terjadi pada saat ini dan.
Ini yang membuat kami akhirnya buka suara. Kami sudah menyampaikan ini ke Badan Pangan kurang lebih dua.
Bulan yang lalu. Kami sampaikan bahwa kenaikannya tidak wajar dan konsisten mulai dari 300 perak,
Perak tembus pada September ini sampai pada sorry, Agustus menuju September sampai pada.
Nah, ini sesungguhnya yang akhirnya kami sampai.
Sampaikan kepada Presiden melalui surat terbuka kami bahwa persoalan ini tidak bisa diserahkan ke Kementerian Teknis.
Karena Kementerian Teknis sendiri merasa bahwa aman-aman saja, tenang-tenang saja.
Tetapi fakta di lapangan sudah mulai rame, sudah mulai tidak wajar dan sudah mulai meresahkan.
Karena harganya dalam catatan sejarah kita belum pernah terjadi harga yang begitu besar seperti saat ini.
Akhirnya kami protes ke presiden dan akhirnya didengar oleh presiden dan presiden sendiri turun tangan ya.
Melakukan langkah-langkah pengguyuran di pasar.
Baik Pak Abdullah, kami ingin mengkonfirmasi kembali.
Harga beras saat ini sudah mencapai rekor tertinggi dan pedagang beras juga sudah
Mengeluhkan harga beras yang terus naik ini.
Dan bagaimana dengan keuntungan yang didapat oleh pedagang beras saat ini?
Jadi semakin harganya tinggi, barangnya susah.
Ini kan persoalan utamanya adalah produksi ya.
Kami sulit nyarinya, jualnya juga tidak seperti biasa.
Biasanya pembeli beli ke kami itu bisa 10 kilo, 5 kilo.
Sekarang dibatasi 1 kilo, setengah kilo.
Modal yang kita keluarkan juga besar.
Kadang-kadang masih mendengarkan protes dari emak-emak untuk memberikan diskon.
Agar memberikan tambahan korting dan seterusnya.
Ini sebenarnya yang kami hadapi sehingga mau tidak mau.
Ini yang laporan itu banyak kami terima dari seluruh Indonesia.
Dan akhirnya kami juga akhirnya memprotes.
Kementerian terkait atau pemerintah dalam hari ini.
Kepala Badan Pangan ya.
Tetapi memang selama satu bulan tidak mendapat respon.
Akhirnya kami juga berstatement agak keras bahwa kita sudah darurat berat.
Kenapa kami sampaikan itu?
Karena harganya sudah tidak masuk akal.
Yang kedua, kami mencoba untuk melakukan pengadaan beras itu.
Kami mendorong agar teman-teman pedagang di semua.
Daerah untuk secara mandiri berkomunikasi dengan penggilingan-penggilingan yang ada di daerah.
Jadi kami tidak menggunakan jalur distribusi yang selama ini kami terima.
Karena memang susahnya barang.
Setelah kami melihat secara langsung di penggilingan.
Kondisi itu memang kenyataan terjadi bahwa memang sulit untuk mendapatkan beras itu.
Kami datang ke penggilingan kadang-kadang harus rebutan dengan orang lain.
bahkan ada yang tidak
Ada pedagang dari daerah lain juga berdatangan di penggilingan itu.
Dan celakanya di sana kadang-kadang masih ada kayak sistem lelang.
Siapa yang lebih tinggi penawarannya, dia yang dapatkan beras itu, walaupun berasnya terbatas.
Nah, ini yang kami hadapi selama kurang lebih satu bulan ini.
Dan kami berharap agar pemerintah lebih serius melakukan upaya operasi pasar ya.
Sehingga barangnya banyak di pasar.
Dan secara psikologi itu paling tidak tidak menaikkan harga, tetapi menahan harga untuk tidak naik lagi.
Baik, Pak Abdullah.
Tadi Anda sudah menyebut cost-nya ini naik dan harganya ini tentu naik juga ke masyarakat.
Tapi yang ingin saya tanyakan di sini adalah terkait dengan profit marginnya.
Apakah Anda harus pangkas profit marginnya atau saat ini memang profit marginnya ini sama dan di kisaran berapa, Pak Abdullah?
Memang dalam kondisi saat ini susah-susah gampang ya, kami harus menghitung profit marginnya.
Karena rata-rata pedagang-pedagang, teman-teman pedagang-pedagang di bawah itu masih di Indonesia ini masih ada apa namanya ewoh pakewuh.
Ya. Jadi langganan yang sudah berulang kali bertahun-tahun membeli, mereka harus menangisi untuk mendapatkan harga yang lebih.
maka ibu bisa sisih hanya biasa biasalah
Kadang-kadang kita harus jual apa adanya ini dari pengepul 11.500 ya udah ambil 11.500.
Kadang-kadang cuma ngambil margin 100 perak, 500 perak, bahkan tertinggi adalah 1000.
Itu kira-kira yang terjadi saat ini di hampir seluruh pedagang yang dialami pedagang di seluruh Indonesia.
Pak Abdullah. Dan tadi Anda juga sudah menyebut Presiden Jokowi sampai turun tangan mengecek stok dan perkembangan harga beras.
Nah, usai lawatan G20 di India, lalu Jokowi juga langsung meninjau gudang Perum Bulog.
Dan bagaimana rancangan kebijakan dan juga tata kelola distribusi dan stok beras saat ini dan apa yang harus ditingkatkan?
Yang pertama bahwa Kementerian Pertanian tidak mampu melakukan produksi secara maksimal.
Itu poin pertama.
Persoalan awalnya adalah produksinya tidak sesuai dengan ekspektasi yang disampaikan oleh Kementerian Pertanian.
Beberapa saat yang lalu Kementerian Pertanian menyatakan bahwa akan ada produksi yang cukup besar.
Dan produksi itu bisa dinikmati di September ini.
Tapi faktanya memang data yang dimiliki oleh Kementerian Pertanian tidak sesuai dengan fakta yang ada di lapangan.
Inilah yang membuat akhirnya pemerintah tidak apa ya, tidak.
Segera melakukan upaya penguatan di bawah sehingga harganya terus naik.
Karena ekspektasinya terlalu tinggi bahwa September ini akan diguyur banyak panen.
Ada panen tetapi jauh dari ekspektasi kita.
Nah, persoalan pertama adalah persoalan produksi.
Di samping persoalan produksi, kita akan menghadapi persoalan persoalan lain di kemudian hari.
Ini ada cuaca.
Saya kondisi dunia, global dunia, termasuk bagaimana peran Bulog yang tidak melakukan serapan di awal-awal tahun atau tahun lalu.
Sehingga persoalan ini menumpuk jadi satu di bulan-bulan ini.
Maka kami mendorong kepada pemerintah untuk ke depan dalam hal ini memang harus diambil alih oleh presiden.
Karena kita tidak bisa menggantungkan diri di Kementerian Teknis, Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan.
Atau badan pangan sekalipun.
Ini harus mendapatkan arahan langsung dari Bapak Presiden agar ke depan produksi kita aman, kita tidak bergantung pada impor.
Tinggal mudah sebenarnya putuskan di level kementerian teknis, harus diawasi kementerian teknis berapa luas produksi kita.
Bagaimana pupuk yang harus diserap, pupuk subsidi itu bagaimana ditingkatkan lagi atau bagaimana cara pendistribusiannya.
Termasuk pertanggungjawabannya untuk sampai kepada petani kita, bagaimana permodalan petaninya, bagaimana produksi itu berjalan dengan baik dan bisa didistribusikan dengan baik.
Sebenarnya keinginan kita adalah kita bersama-sama menjaga agar harga beras bisa terjaga karena beras ini salah satu produk yang bahan pangan yang hampir wajib ya untuk masyarakat kita. Jadi bukan hampir.
Wajib untuk masyarakat kita, ini prioritas. Jadi harus tidak bisa kita bergantung pada negara lain.
Kita tahu bahwa sudah lama tahu bahwa kondisi dunia pangannya juga negara-negara menghentikan ekspor ke luar negeri.
Sehingga kita tidak bisa bergantung pada negara-negara lain, kita harus bergantung pada kaki kita sendiri.
Selama itu dikerjakan dengan baik.
Negeri kita luas, negeri kita subur, kami punya keyakinan bahwa kita mampu melakukan itu, swasembada beras.
Baik, terakhir Pak Abdullah, saya garis bawahi tidak boleh tergantung dengan negara lain.
Tetapi karena memang kali ini terancam mengalami krisis beras dan biasanya tadi Anda juga sudah menyebut faktor utamanya adalah di produksi.
Biasanya pemerintah untuk menyediakan solusinya adalah impor beras, Pak. Dan memang ada wacana untuk mengimpor beras dari Kamboja.
Untuk saat ini memang tidak ada pilihan, Mbak. Beras kita kena prank dengan Kementerian Pertanian bahwa produksinya luas, ternyata besar, ternyata tidak ada.
Maka mau tidak mau kita harus impor untuk saat ini.
Sebenarnya kami meyakini bahwa persoalan ini tidak akan begitu mudah kita selesaikan hanya dengan impor pada saat ini.
Kita akan menghadapi akhir tahun ya, Natal tahun baru, Lebaran, Natal tahun baru, termasuk.
Tahun depan kita akan ada.

dan beberapa negara lain juga mengalami hal yang sama seperti india membatasi negara negara tertentu yang bisa mendapatkan beras termasuk vietnam
Tapi negara lain juga mengalami hal yang sama seperti India membatasi negara-negara tertentu yang bisa mendapatkan beras.
dan beberapa negara lain juga mengalami hal yang sama seperti india membatasi negara negara tertentu yang bisa mendapatkan beras termasuk vietnam
Produksi dalam negerinya juga terganggu. Secara global ini memang sedang bermasalah.
sedangkan kita berhadapan pada persoalan juga apa namanya kekeringan persoalan cuaca yang akan kita hadapi di bulan bulan kedepan kita baru mulai agustus ini
Apa namanya, kekeringan, persoalan cuaca yang akan kita hadapi di bulan-bulan ke depan. Kita baru mulai Agustus ini.
Ini juga akan berpengaruh pada produksi dalam negeri.
Tetapi kami punya keyakinan jika ini dilakukan secara serius.
Pemerintah mau menggelontorkan anggaran untuk penguatan petani kita.
Kita akan bisa menghadapi persoalan ini dengan cepat.
Walaupun solusi saat ini hanyalah impor saat saat ini.
Tapi 4 bulan yang akan datang kita harus siapkan strategi mulai saat ini.
Dan harus dieksekusi saat ini juga.
Sehingga panen itu bisa kita dapatkan 4 bulan yang akan datang.
Tapi satu hal yang paling penting, kita tidak boleh terus bergantung pada impor saat ini, Bu.
Karena dalam kondisi yang cukup darurat, ya, emergency.
Maka mohon agar dikaji ulang agar ke depan tidak terjadi hal-hal serupa saat ini.
Impor beras hanya solusi jangka pendek.
Dalam jangka panjang kita harus menyusun strategi.
Dan supaya memang stok pangan ini bisa menguatkan bangsa Indonesia.